Presiden Joko Widodo hari Rabu kemarin meresmikan sejumlah infrastruktur di Bali.
Sejumlah infrastruktur yang diresmikan ini terdiri dari gedung VVIP Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai,
Dan tiga pelabuhan yang tersebar di Bali.
Tiga pelabuhan yang diresmikan antara lain Pelabuhan Sanur, Pelabuhan Sampalan,
Dan Pelabuhan Bias Muncul di Nusa Ceningan, Provinsi Bali.
Jokowi mengapresiasi hasil revitalisasi gedung VVIP Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Yang mengusung tema arsitektur tradisional Bali yang dikombinasikan dengan nuansa modern.
Turut hadir pula Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono hingga Gubernur Bali I Wayan Koster.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pada sore hari ini saya resmikan gedung.
VVIP Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Kemudian yang kedua, Pelabuhan Sanur, yang ketiga, Pelabuhan Sampalan.
Dan yang keempat, Pelabuhan Bias Munjul Nusa Ceningan di Provinsi Bali.